Titik rawan bencana di sepanjang jalur selatan menjadi perhatian petugas BPBD Jember pada Jumat pagi.
Kuah saat makanan dihidangkan. Salah satu ragam kuliner yang bisa ditemui di Pasar Cihapit ini
Di Australia registernya sekarang hanya tinggal 140 orang.
Telah menyusun strategi dalam menghadapi kemungkinan terjadinya kekeringan.
Oh iya, dulu itu inilah kita mudik kadang udah dapat mobilnya ya.